Lagi Andin lagi ada balon biru. Kasih perhatian lebih dari biasanya.
Ya udah, istirahat ya. Thank you. Ya.
Aku juga siap, Ma.
Aduh, Catherine pasti cemas banget nih karena saya belum ngabarin seharian ini.
Mas Randy kok seharian ini belum ada kasih kabar ya?
Jesse udah sadar belum ya?
Tadi di kantor kerjaan saya lumayan banyak.
Jessy gimana, udah sadar?
Iya, tadi saya coba terapi ke Bella.
Kalau dia mau bikin yayasan.
Tapi Bella malah nangis.
Dia tetap nggak sadar.
Alam bawah sadar Bella.
Udah nolak kehadiran saya.
Tapi justru menurutku itu malah bagus dong, Mas.
Seenggaknya ada respon dari alam bawah sadarnya Jesse.
Ya kita berdoa aja lah, Mas.
Besok saya antar kamu ke kantor ya.
Ya udah, sampai ketemu besok.
Kamu tidur ya.
Selamat tidur ya, Mas.
Makannya nggak usah dihabisin.
Yang penting masuk makan.
ya aku temen sama mama disini
Dari kemarin kamu nungguin mama.
Enggak lah, aku gak capek.
Enggak lah, come on.
Mulai besok I'll be.
Mama kuat kok.
Kamu habiskan waktu lebih banyak untuk Andin dan Reina.
A beautiful memory with him. Ya.
Kasih perhatian lebih, kasih sesuatu yang belum pernah mereka dapatkan dari kamu.
Lagi Andin lagi ada balon biru.
Kasih dia perhatian lebih dari biasanya.
Ya udah, istirahat ya.
Andin di mana ya?
Apa di kamar Rena?
Mulai besok.
Spend more time. Kamu habis.
Lebih banyak untuk.
Andin dan Reina. Make a beautiful memory with them. Ya. Kasih perhatian lebih, kasih sesuatu yang.
Kasih dia perhatian.
Lebih dari biasanya.
Ma, apa mama takut setelah kita bicara yang sebenarnya ke Andin?
Aku gak bisa lagi membuat kenangan indah bersama Andin dan Rena.
Mereka segalanya buatku, Ma.
Aku pasti akan perjuangkan mereka.
Papa kayaknya udah nyenyak.

Keluar sekarang.
papa kayaknya udah nyenyak deh
mending aku keluar sekarang